Itu langsung jadi pertanyaan kita.
tapi tadi masih ada yang salah tujuh puluh kilo loh bukan empat puluh kilo
Kilo ya. Update terakhir Itu update terakhir.
Cepet soalnya turunnya kan.
Tapi the key adalah bukan ngurusin berat, nurunin berat badan ya.
Saya selalu bilang ini bukan program kurus.
Ini program hidup sehat.
Bedanya apa memang? Hidup
Jadi mulainya adalah dari pikiran.
Itu soalnya konsep yang sangat abstrak buat saya.
Gitu ya. Mulai dari pikiran terus bisa merubah fisik kita itu tuh kayaknya absurd banget gitu.
Dulu juga saya berpikir begitu sebelum belajar hipnoterapi.
Kemudian saya ambil master untuk hipnoterapi.
Dan di situ saya menemukan betapa kekuatan pikiran kita itu dahsyat banget.
Dan sayang kalau kita nggak manfaatkan untuk membuat diri kita sendiri berdaya.
Hari ini kita mau siaran nih.
Terus kita bilang, gue pede nih, pede.
Nggak salah nih bacanya.
Pasti benar bacanya.
Oh, baca gitu kan.
Memberi sugesti sama diri kita sendiri kan.
Sehat juga gitu.
Kita bangun pagi, saya mau diet ya.
Tapi bener deh, nggak pernah berhasil gitu kan.
Orang selalu dengan negative thinking dulu.
Akhirnya nggak pernah berhasil diet.
Malah ada yang udah langsing kayak gini merasa masih gendut, masih gendut gitu kan.
Padahal dengan dia bilang begitu maka berat badannya akan nambah.
Karena kan pikirannya memerintahkan tubuhnya untuk itu gitu loh.
Jadi benar-benar ada relation.
Kalau apa Hugi sendiri awal pertama kali sampai akhirnya mikir bahwa oke, saya harus.
Hidup sehat dan pada akhirnya jadi langsing seperti ini.
Sejujurnya saya sakit.
Biasanya orang kena hit dulu kan.
Berat 150 kilo, back pain, kaki sakit, pinggang kalau udah back pain kan semuanya sakit.
Pasti kan, itu kan ada hubungannya.
Kemudian dan saya selalu ke dokter disuntik.
Painkiller, bisa berdiri tegak lagi.
Kalau nggak jalannya bungkuk gitu ya.
Satu hari disuntik painkiller lagi, nggak hilang.
Pulang ke rumah masih bungkuk, berapa hari masih bungkuk, nggak bisa bangun juga.
Saya bilang, "Al, satu langkah lagi saya akan kena stroke dan tidak akan ada yang kasihan sama saya."
Kalau pikiran kita masih bilang, oh nanti bisa bayar dokter, disuntik, keluar ketawa-ketawa gitu kan.
Akhirnya saya buka-buka YouTube dong.
Cari kesehatan ini itu ini itu.
Dan lihatlah saya di situ tentang orang yang waktu itu makan minum jus doang.
Dia bisa turun berat badan banyak banget gitu.
Kenapa tidak saya lakukan?
Akhirnya saya minta orang di rumah untuk belikan saya waktu itu hanya sayur gitu.
Saya jus sembarangan gitu.
Rasanya nggak enak karena saya ngejusnya sembarangan.
Kemudian ada seorang ibu yang saya kan jadi hipnoterapi sudah lama ya.
Kemudian ada seorang ibu bilang gini, Mbak Ugus tuh jago banget loh.
Hipno anak saya, hipno keluarga saya, dan berhasil.
Tapi kenapa Mbak Ugus nggak bisa hipno dirinya Mbak Ugus sendiri ya?
Kalau Mbak Ugus bisa hipno diri Mbak Ugus sendiri untuk langsing pasti keren.
Saya terus terang sakit hati sama ibu itu.
Itu di blacklist ya.
Kayaknya apa yang dia bilang itu bener-bener.
Terus saya pikir, iya kenapa tidak?
Kemudian saya cari formulanya.
Buah-buahan yang saya nggak suka itu saya makannya real food namanya.
Makanan beneran yang asli.
Yang tumbuh di tanah disinari sama matahari.
Jadi bukan yang di kemasan-kemasan.
Kemasan semua coret.
Tapi semuanya real.
Tapi rasanya enak banget ternyata.
Saya pernah ikut diet catering itu dan saya rasa setiap hari harus ini.
The key adalah.
Itu caranya gimana?
Tapi apa yang harus dimasukkan ke dalam pola pikir kita gitu loh, Mbak?
Gitu dan seperti apa caranya?
Salah satu contoh aja yang konkret.
Jadi gini, pikiran kita ini ada yang namanya conscious mind, ada yang subconscious mind.
Ada dua kan.
Di bawah kita ini ada subconscious mind.
Termasuk habit, kebiasaan, rutin, karakter kita segala macam ada di situ.
Termasuk budaya keluarga makan tuh kayak apa.
Itu catatan-catatan panjang.
Termasuk catatan ketakutan kita itu ada di bawah sadar.
Nah, jadi yang dibenerin bawah sadarnya.
Kalau conscious mind-nya gini, dia ngomong kan beres.
Dia harus saya buka pakai hipnoterapi.
Kemudian masuk ke bawah situ, kemudian dikutak-atik dan diganti.
Saya dengar ada kayak bahwa hipnoterapi ini hanya berhasil dengan kalimat-kalimat positif.
Misalnya tuh seperti apa? Bisa.
Misalnya kalau mau minum jus.
Nih air putih nih ya. Rasanya air putih tuh.
Enak banget itu gimana caranya? Enak banget, iya.
Tinggal bilang, "Oh, ini air bagus banget."
Kemudian kalau saya pakai beberapa teori misalnya dari Dr. Masaru Emoto tentang miracle of water gitu.
Jadi kita masukin lagi itu dalam bawah sadar kita bahwa this is very good water.
Saya nggak minum untuk minum loh.
Bukan hanya untuk sekedar haus saya hilangkan.
Tapi saya minum untuk mengasih sel-sel tubuh saya.
Apa namanya, nutrisi yang dibutuhkan.
Jadi saya diet, kulit saya tetap bagus.
Terus saya nggak keriput gitu kan.
Jadi ketika minum, saya bikin hipnoterapinya sendiri.
Gitu loh. Serius kayak gitu ya? Jadi saya harus seperti itu ya.
Itu bisa iya.
Dan itu kita ngidupin energi airnya kan. Dan.
You believe it or not, airnya kan air zam-zam kenapa sih bagus?
Kalau bukan Karena kita percaya.
Because you believe dan dikasih energi kan.
Jadi intinya semua hal positif harus kita masukkan ke dalam pikiran kita setiap
setiap laukan sesuatu
Itu pembenaran jangan.
Bukan kopi.
Ini mungkin bisa juga pembenaran untuk Prabu yang minum kopi Dan
Berarti itu bagus.
Jadi yang nama diet saya kan diet kenyang.
Itu konsep yang sangat menarik.
karena saya juga pengen
Tapi kenyang dan enak dan menarik.
Dan tahu-tahu berat badannya turun. Minum jus ya?
Kita coba bahas nanti di segmen selanjutnya karena ini akan panjang sekali.
Anda jangan ke mana-mana, pemirsa.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, kalau Anda lihat ini sekarang di meja ada berbagai macam sayuran dan buah-buahan.
tomat sayur apa buah
Buah? Tomat sayur apa
Resepnya gimana, Bu?
Iya, ini ada apel, ada pokcoy, ada tomat, ada wah jahe juga.
Jadi tadi ketika lagi off air itu Hughes bilang bahwa kurang lebih nutrisi dari buah-buahan dan sayur-sayuran yang harus kita makan sehari itu kurang lebih segini.
gimana caranya mau makan segitu banyak
Ini semuanya untuk sehari gitu kan ya.
Tiga kali gini berarti sehari kan?
Iya, itu impossible lah.
Kan udah negatif lagi om mikir.
Mau kerja, berangkat kerja pagi itu suruh ngabisin gini, ngunyahin gitu di jalan, ini juga nggak habis-habis.
Well, jus itu adalah cara mudah saya.
Kalau Anda punya waktu tiap, kalau saya lagi nggak kerja di rumah, 1 jam makan, 1 jam makan, saya makan makanin beginian.
enak juga uges
Untuk digest system enak sekali.
Tapi intinya adalah bahwa sekarang ini tuh jadi makanan utamanya gitu ya.
Boleh makan makanan yang lain kan? Bisa aja kan?
Misalnya makan siang diundang makan ayam bakar gitu. Bisa?
Yang karbohidrat kita nggak ambil, karbohidrat yang berat.
Tapi seperti ubi masih makan, Kentang.
Iya, tapi bukan berarti setiap makan harus ada ya.
Kadang-kadang kan kita kangen makanan yang berat gitu.
Itu boleh aja. Kita makan.
Jadi cheating day-nya bisa aja gitu ya.
Plant based food kan.
Jadi makanan yang dari tanam-tanaman.
Buah-buahan, sayur-sayuran, biji-bijian, kacang-kacangan.
Saya suka almond, kacang tanah disangrai.
Itu buat cemilan gitu.
Jadi pokoknya pada intinya 3 kali sehari lah ya. Tiga
Sekali memang dalam sehari, tapi mengubah gitu kan. Iya.
Gimana cara buatnya ini menjadi enak, Mbak Hugas?
Orang tuh suka skeptic duluan gitu kan.
Itu udah negatif.
Ini mah masa enak sih gitu.
Ini masa di jus coba?
Iya, saya sukanya pakai.
Mie. Oh. Ya, Mie instan lagi ya.
Mie itu saya menyebutnya fake food.
Karena dia kelihatannya seperti makanan.
Banyak loh makanan-makanan yang kelihatan seperti makanan tapi bukan makanan sebenarnya.
Dia ditaruh dengan pengawet segala macam.
Disimpan dalam satu kemasan dalam waktu yang lama.
Dan masuklah ke perut. Dan.
Dan itu diproses susah banget sama badan kita.
Jadi ini namanya real food.
Jadi intinya sekarang sayur-sayuran, buah-buahan itu yang mengisi lebih banyak di tubuh kita ketimbang makanan yang lain gitu ya.
Dan ini bukan buat langsing ya.
Ini buat sehat.
Karena banyak yang kena lupus, banyak kena diabetes segala macam, kirim-kirim berita ke saya.
Mereka tuh bisa ngelepasin suntik insulinnya segala macem loh.
Dan ada yang bisa hamil gitu.
Saya happy banget dengarnya.
Saya nggak menyangka bahwa saya sharing seperti ini dampaknya begitu luar biasa buat orang-orang gitu.
Coba bagaimana dengan bahan-bahan yang ada ini, Mbak Huges?
Sekarang kita pelajarin dulu bahan ya.
Kalau pakai blender, ini judulnya nih saya ditodong loh sama mereka, disiapin ginian terus suruh bikin.
Kalau kita siapkan blender, pastikan kita tidak memblend bahan-bahan yang seratnya tinggi.
Misalnya sayur-sayuran kan seratnya tinggi banget.
Kalau kita masukkan ke sini kita harus nyaring.
Mendingan pakai juicer.
Itu bedanya blender sama juicer.
Juicer tuh yang ini ya, yang
Langsung keluar airnya.
Sarinya langsung keluar.
Terus ampasnya sudah terbuang.
Jadi kalau hari ini disiapkan ini dimasukkan di sini.
Apa aja yang bisa?
Yang bisa dimasukkan di sini tuh hanya buah-buahan.
Kalau saya suka apel, tomat, ini bisa dimasukin semuanya.
Oke, berarti tomat ini ada 4 berarti.
Malah apel tuh saya bisa sampai 6 sekali makan.
Karena nggak cukup.
Berapa sih vitaminnya segini? Iya.
petani buah kita bakalan kaya raya nih kalau semua
Iya, dan saya belanja lokal ya, lokal.
Hati-hati selalu beli yang lokal karena kalau yang import kita
Udah ngelewatin proses ya.
Perjalanan terlalu jauh.
Kemudian kalau saya biasanya airnya nggak pakai air putih.
Pakainya air jeruk yang sudah diperes tuh. Pakai.
Jeruk peras kan enak tuh. Iya.
Jadi rasanya lebih ini goyang ya.
Saya pegangin deh. Jeruk.
Ini ada air.
Saya suka jeruk nipis ini dipakai sampai kulitnya.
Enak banget.
Jadi wangi itu benar-benar keluar nih kayak gini.
Ini pasti rasanya enak.
Apelnya dimasukkan semua.
Saya udah langsung bawa gelas aja deh.
Karena kita nggak mungkin ngunyahin apel.
Apel ini kan keras.
Terus mungkin ada, saya suka juga ada yang ngasih ke mama-mamanya.
Atau orang tuanya yang sedang stroke gitu ya.
Dikasih bikinin jus.
Gini kan nggak harus ngunyah.
Tinggal disedot aja pakai ini.
Tapi saya nggak bilang semua harus di ini ya.
Boleh dimakan kalau mau.
Bahkan hari ini saya bawa di mobil ya.
Maaf ya nggak dibawa turun.
Nanti ya dibawa turunnya.
Jadi saya bikin cake ini.
Cake banana cake. Oh my God, enak Sekali.
Kiki tanpa gula, tanpa.
nah itu kan pakai terigu dong kalau kita pakai
Pakai terigu, tapi rasanya.
Gimana caranya pisang itu bisa berubah menjadi kue?
Nah, ini nanti saya lagi bikin buku resep. Nah, itu dia.
Penting tuh.
Tetap ya jualan. Nah, itu dia.
Iya, karena kan kita udah pikir juga ya.
Saya mau jus semua sayuran tapi rasanya harus tetap enak gitu kan.
Kadang-kadang juga pilih-pilih.
Terus kalau mau pakai ginger, boleh pakai ginger.
Percaya nggak ginger tuh enak banget?
Kasih aja dikit.
Enggak dong. Dikerok dulu. Oh, Oh, udah cuci kan ini.
Udah dicuci kan tadi? Iya. Udah.
Dan airnya ini kita pakai air putih nih ya.
Sebenarnya saya nggak suka pakai air karena
Tapi karena nggak ada air di sini kita kasih air.
Kalau enggak dia terlalu.
Biasanya pakai air jeruk gitu ya? Apa?
Jeruk nipisnya 10 ya.
Masukin sini, kebayang nggak? Wow. Nutrisinya.
Jadi udah dapat manis.
Nah, ini yang kita akan dapat manisnya dari apel.
Oh iya, betul betul.
Oh, ini kalau bukan juicer sendiri gini ya.
Ini nggak ada itunya ya.
Nggak ada dorongannya dari atas ya.
Mungkin kita bisa pakai ini.
Jadi intinya.
ini kamu bingungnya di cafe di bawah ya kan
Soalnya dadakan juga sih. Selalu ya.
Ini harusnya.
Ini live lagi ya.
Kalau taping.
Kalau tapping bisa di.
Intinya nanti harus dicampur semua.
Kayaknya saya bikin jus nggak pernah gagal ya.
Harus dikurangin kayaknya. Ini ternyata.
Jadi sebetulnya sih pilihannya.

Asli lu dikurangin juga nggak mau. Apa namanya? Terbuat. Ada yang mau mempertahankan seratnya.
Kalau pilihan sayur dan juga buah-buahannya.
Dicampur semua bebas.
Jadi misalnya kayak gini, saya nggak pakai timunnya.
Kan timun rasanya nggak nyambung.
Soalnya saya bikin di buku resep itu.
Buah-buahan yang warnanya sama.
Baunya sama gitu loh.
Jadi atau variasi baunya enak.
Jadi pas nanti jadi misalnya kemangi.
Oh, kemangi juga bisa. Iya.
Kemangi dicampur popohan.
Enak banget. Jadinya rasa mangga.
Iya. Oh, jadi jangan underestimate lagi-lagi.
Dengan sayur-sayuran.
Betul. Kayaknya semangat ya.
Yang satu ini ya. Ini.
Pengen coba gitu. Nanti buka usaha tukang jus deh.
Bakalan sukses nih.
Nah, terus perhatikan juga.
Nggak bersih nyucinya.
Jadi pastikan cucinya bersih.
Karena kita mau makan yang raw.
Masih ada seratnya.
Ada orang yang suka serat tapi nggak suka biasanya disaring.
Tapi kalau ini
Asumsikan lah kalau Daniar suka. Ya.
Melihat begitu enaknya.
Lu nggak dikasih gelas, kasihan banget. Iya.
Berdua aja Satu gelas berdua sih biasanya.
Seharusnya kalau kasih jeruk.
Peres lebih enak lagi.
Lebih enak ya?
Juga udah enak.
Jadi kayak ada rasa jeruk ya bahkan di dalamnya.
Dan ada rasa jahenya itu.
Jahenya enak ya.
Jadi nggak bikin enek gitu.
Jahe itu bikin.
Dan udara di studio kan dingin banget.
Kita pakai ginger itu untuk antiinflamasi kan.
Jadi suara tidak akan serak ya.
Jadi memasukkan semua manfaat dari sayuran dan buah-buahan.
Dalam satu kali minum.
Dan sehari 3 kali aja.
Atau kita bisa lebih?
Sehat kok ya.
Dan nggak ada ya.
Nggak ada breakfast, lunch, dinner, nggak ada.
Intinya memanipulasi otak kita.
Agar kita tetap makan.
Sebetulnya sih itu.
Enak. Thank you loh, Mbak Hugen.
Manipulasi nih otaknya nih.
Jadi mulai sekarang kita ubah pola pikir kita.
Kita akan sehat.
Apalagi yang harus kita masukkan?
Langsung ya berubah ya. The key.
The key adalah otak yang happy.
Lihat ini pasti udah.
Gue gak suka.
Kenapa kita nggak coba?
Ntar jadi nggak kurus-kurus loh. Iya.
Bahkan di Instagram saya.
Kalau ada orang yang negatif masuk.
Dan ngasih komentar-komentar negatif.
Karena saya membangun sebuah sistem di situ.
Di mana semuanya harus positive thinking.
harus berpikir positive ya
Dan happy banget.
Banyak yang sudah mendapatkan manfaat.
Berarti tinggal sekarang kita coba.
Semua pemirsa, kita harus coba nih dari sekarang.
Ini saya dapetin banyak banget nih di kepala saya.
Tinggal tips-tipsnya nanti ya.
Kita buku-buku tips.
Akhir Maret bukunya selesai.
Sekarang lagi moto-motoin resepnya.
Kasih tahu kita ya. Siap.
Kita harus jeda dulu nih, pemirsa.
Kami akan kembali saat lagi.
Dengan beberapa informasi yang lain.
Terima kasih.